Setelah diguyur hujan deras, pergerakan tanah di lokasi longsor Desa Clapar, Banjarnegara, Jawa Tengah kini semakin parah.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD memperluas zona bahaya.
Dan hingga Senin pagi, pergerakan tanah di lokasi longsor di Desa Celapar, Kecamatan Madukoro, Banjarnegara meluas.
Setelah hujan deras mengguyur sejak Minggu sore hingga malam, pergerakan tanah sudah mencapai ke daerah yang semula dinilai aman.
Dan aparat terpaksa memasang garis pembatas di lokasi yang terancam longsor ini.
Pihak BPBD dan aparat TNI juga sudah memperluas zona bahaya sejauh 200 meter dari lokasi awal.
Pasalnya, semakin banyak ruas jalan yang mulai retak.
Nah, jumlah rumah yang ambruk juga semakin bertambah.
Meluasnya pergerakan tanah ini membuat warga di sekitar lokasi semakin ketakutan.
Mereka pun beramai-ramai mengungsi.
Dan hingga saat ini jumlah pengungsi tanah longsor di Desa Clapar ini sudah lebih dari 250 jiwa.
Mereka ditampung di
Beberapa titik pengungsian serta rumah-rumah warga di desa yang masih aman.